Jadi di bawah saya yang saya injek nih kurang lebih sedengkul.
Ya. Pakde, tungguin aku.
Ada kecolok mataku kena.
Gresik dan ikan bandeng seakan dua hal yang tidak terpisahkan.
Di Kabupaten Gresik bagian utara.
Membentang pantai dengan panjang lebih dari 104.
Km.
Dan di sekitar kawasan pantai inilah berdiri lahan-lahan tambak.
Baik yang dikelola oleh pemerintah setempat.
Maupun dikelola secara swadaya oleh kelompok masyarakat pembudidaya ikan bandeng.
Salah satu lokasi tambak berada di Desa Randuboto,
Kecamatan Sidayu, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Tambaknya pun siap panen.
Tapi sebelum kita panen, ada beberapa persiapan yang harus dilakukan.
Ini salah satunya.
Terus, terus, terus.
Selamat datang pemirsa.
Di segmen Sehari Menjadi.
Di episode kali ini kita akan memanen ikan.
Bandeng dan mengolahnya.
Tapi belum panen prosesnya ini.
Persiapan untuk pendinginnya dulu.
Karena takutnya ketika dia udah dipanen.
Tapi nggak ada pendinginnya atau untuk pengawetnya.
Salah satu kolam tambak tradisional dengan hasil panen 5 sampai 10 ton.
Balok es berukuran besar.
Ya, nunggu sampai. Kalau dua-duaan takutnya yang gelosor.
Pengawetan ikan bandeng di suhu dingin bisa menghambat kerusakan.
Menjaga kesegaran dan juga menjaga nutrisi yang terkandung di dalam ikan.
Sebagian lokasi tambak sebetulnya bisa dijangkau dengan kendaraan roda dua.
Namun sebagian lain ternyata harus menggunakan sampan.
Sepanjang perjalanan menuju lokasi panen.
Di kiri kanan saya terlihat tambak ikan bandeng yang dikelola oleh warga setempat.
Luas tambak di Kabupaten Gresik mencapai 32.000 hektare.
Setelah nyaris satu jam berada di atas sampan, akhirnya kami tiba.
Proses panen membutuhkan bantuan puluhan warga.
Ada yang bertugas mengangkat ikan.
Ada pula yang bertugas menggiring ikan bandeng menuju satu titik.
Agar mudah dijaring.
Kalau mau panen bandeng itu adalah menggiring ikannya.
Di tempat sebelah sini kita giring sampai ke satu titik baru diambil.
kedengarannya enak kan cuma menggiring
Tapi karena luas sampai ujung berhektar-hektar.
Itu yang bikin PR.
Bagi tugas, ada yang di sono, ada yang di tengah, ada yang di pinggir.
Ada, tajam. Astaga, astagfirullah.
Sumpah demi Bang Dai, aduh tajem, tajem.
Kayaknya ini keren. Aduh.
Kameramen bahagia ya Allah.
Tenang, Mas kameramen juga basah.
Mas, kamera ini juga basah.
Kita basah bersama.
Sebelum bisa masuk ke dalam proses panen seperti ini.
Sebetulnya ada perjalanan yang cukup panjang.
Mulai dari menebar bibit.
Memberi pakan secara berkala.
Termasuk memastikan oksigen di dalam air tetap terjaga.
Dengan bantuan mesin pompa air.
Ini agak berat di bawahnya, set, tapi bisa turun lagi.
Nah, karena dia lumpur.
Ngikete piye, Pak De?
Aku sendeke.
Kumaha ini kok?
tak tak tak pak
Kakak ibu kan.
Jadi di bawah saya yang saya injek nih kurang lebih sedengkul saya.
Dari sini sampai kaki itu lumpur semua.
Perlahan jaring dirapatkan sedikit demi sedikit hingga ke tepian tambang.
Panen bandeng sebaiknya dilakukan pada pagi hari saat ikan belum diberi makan.
Ini berguna untuk menghindari kerusakan pada organ pencernaan.
Yang akan terlihat dari luar.
Tentu ini bisa membuat harga ikan bandeng turun drastis.
Ketika jaring semakin rapat, ikan bandeng mulai berlompatan.
Berusaha keluar dari jaring.
Kami harus sigap untuk menahan bagian atas dan bawah jaring.
Agar ikan tetap berada di bagian dalam.
Jalan aja susah ya Allah, berenangnya gua.
Ikan bandeng melompat dari air karena sifatnya agresif.
Sehingga bila badan ikan tersentuh sedikit saja.
Ikan ini akan berusaha menghindar dengan cara melompat.
Taruh, taruh, taruh. Cara megang gimana? Sebelah sini.
Diajarin belajar megangnya dulu.
Jangan lupa ya.
Sama yang baju kuning, satpam.
Ada kecolok mataku kena air.
Ada. Ya Allah, pas banget kena bola mata.
Warga memprediksi pagi ini ada sekitar 7 ton ikan bandeng yang bisa dipanen.
Adi mau kabur.
Sebagai anak baru.
Dah, biar aman.
Memang kalau lagi panen begini, kata bapaknya harus ada satu yang jaga jaringnya biar si ikannya nggak lari di bawah. Kata
Rata ikan bandeng yang dipanen berukuran 200 sampai 500 gram.
Ini berarti setiap 1 kilogramnya berisi 2-5 ekor ikan.
Artinya, hari ini ada puluhan ribu ekor ikan bandeng yang kita panen.
woh semangat pak
oh enak banget
Harus ada satu di tengah-tengah lahan. Kalau nggak udah.
Jaring semakin kami rapatkan dan perlahan satu bagian jaring yang berada di tepian kami buka.
Kami menunggu beberapa saat hingga ikan bandeng tidak terlampau agresif.
Secara keseluruhan, produksi ikan bandeng di Kabupaten Gresik mencapai 87 ribu ton setiap tahun.
Dan kali ini salah satu bagian jari kaki saya.
Sobek terkena sirip tubuh ikan lundu atau ikan keting.
Ya engko dragai pun, engko dragai pun. Mantap, mantap, mantap. Lah kon nah ngono. Wuh. Oh, ini yang standar ya. Yang standar. Ini yang besar.
Pertama sudah terisi penuh, masih ada 3 sampan lagi.
Tambahkan es batu agar ikan bandeng tetap segar sampai ke tangan pelanggan.
Pengiriman ikan bandeng dari wilayah ini tidak hanya tersebar di penjuru Jawa Timur.
Namun juga hingga Jawa Tengah, Madura, Pulau Dewata, dan Bali.
Meski sekali panen bisa mencapai hasil 6 10 ton, ada begitu banyak tantangan yang harus dihadapi.
Sampai satu tambak begitu.
Itu sudah wah, ruginya luar biasa itu, ratusan.
Ratusan juta petani tambak.
Ya, permasalahan ketersediaan bahan bakar untuk nelayan tidak jarang membuat pemasukan para pembudidaya ikan bandeng tidak menentu.
Dan pemerintah setempat kini tengah mengupayakan berbagai cara untuk mengentaskan permasalahan yang ada.
Bayangkan saja kalau bandeng ini harganya cuma 10.000 aja.
Berarti 10.000 kali 80.000 itu hampir 2 triliun.
Triliun ini berputar di ekosistem bandeng.
Ada begitu banyak variasi kuliner yang bisa dibuat dari ikan bandeng.
dan di kabupaten gresik ada salah satu olahan ikan bandeng yang sudah eksis sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh sembilan
1969. Otak-otak ikan bandeng dan ikan bandeng asap.
Sisik ikan bisa jadi sumber bau amis pada masakan bila tidak dibersihkan terlebih dahulu.
Harus betul betul bersih ya.
Insang dan isi perut merupakan sumber bakteri paling besar pada ikan.
Sehingga harus juga.
Buang.
setelah diambil dari air
dan diambil dari air
dan diambil dari air
Ya.
Setelah itu keluarkan daging ikan dengan cara menekannya dari bagian ekor hingga bagian sirip.
Jangan lupa siapkan bumbu untuk dicampur daging ikan bandeng.
Wah nih, ada bawang merah, bawang putih, jahe, daun jeruk, daun salam, ketumbar, merica.
Ikan bandeng memang dikenal sebagai salah
Dengan jumlah duri terbanyak, lebih dari 150 duri di setiap ekornya. Kita campur daging ikan, telur,
Dan rempah-rempah yang tadi telah dimasak. Jadi perbandingannya 1 kilogram ikan bandeng.
Dan 1 kilogram hal-hal lain. Tapi yang jadi perhatian saya adalah ini nggak pakai tepung sama
Sekali. Jadi rasanya harusnya ya, saya belum nyoba nih, harusnya sih sangat amat banting. Lanjut.
Masukkan adonan ikan bandeng ke dalam kulit. Terakhir, jepit dengan bambu, bungkus dengan daun.
Pisang dan bakar dengan arang batok kelapa. Setelah otak-otak bandeng setengah matang.
Lepaskan daun pisang dan bakar kembali ikan sampai matang sempurna.
Bumbunya tuh bikin sangat harum. Aduh, lapar ya.
udah kenapa ya
Hanya jadi otak-otak bandeng? Wah, tentu tidak.
Gresik punya kuliner lain yang sudah tersohor seantero tanah air.
Bedanya, tulang dipisahkan secara manual dengan alat pencapit. Setelah itu ikan dimasak dengan teknik pengasapan selama 1 jam.
Setelah 1 jam diasap menggunakan arang batok kelapa, ikan akan berubah menjadi kecoklatan yang menjadi penanda.
Ikan bandeng asap sudah matang.
Itu tidak afdol kalau kita tidak mencoba ikan yang sudah kita masak.
Kalau ini rasanya mirip dengan otak-otak tapi jauh lebih padat dan kenyal.
Walau sudah tersohor sebagai wilayah penghasil ikan bandeng segar.
Pemerintah setempat kini tengah merangkul sekitar 1.000 UMKM pengolah ikan bandeng.
Untuk mengenalkan Gresik pada masyarakat luas lewat aneka olahan ikan bandeng.

Kita arahkan mereka untuk membuat olahan bandeng seperti bandeng presto.
Kemudian bandeng otak-otak, kita kasih pengetahuan bagaimana dia packaging.
Bagaimana dia bisa mengolah produknya tahan lama dan bisa dikirim keluar kota.
Ada yang tertarik menjajal serunya menjadi pengolah ikan bandeng?
Kalau ada yang mau, jangan lupa siapkan tenaga yang besar ya.
Karena sekali panen bisa mencapai berton-ton seperti ini.
Rian Fernando di Agung Yuldiarto, Jawa.